Kalau udah mulai badannya kalau udah kayak begini susah banget digendong.
Gimana kalau kita tukeran?
Lu yang jagain Rena, gue yang jagain Askara.
Api ke rumah saya, Pak.
Thank you.
aku mau mencoba
Belum ada jawaban dari Elsa.
Ternyata bukan.
Gara-gara lo lakukan ini, bokap gue malah mau lapor polisi.
ini lo yang mancing rik
Inilah seninya, Sir.
Atau kalaupun polisi datang, polisi nggak bakal mencurigain apa pun.
Iya, kalau saya lihat, Pak, ini dilemparnya dari jendela belakang, Pak.
Ya saya kurang tahu sih, Pak, tapi ya.
Menurut saya yang pecah itu tadi di belakang, Pak.
Dan itu mengarah ke arah dapur dan menyambar ke gorden, Pak.
Itu titik apinya di situ, Pak.
Kok dimatiin? Papa belum selesai bicara sama polisinya.
Udah, Pak, nggak usah lapor polisi, Pak.
Hah? Ini pasti ini tuh.
Sa, apa sih? Maksudnya apa?
Sa, apa kamu tahu sesuatu?
Sebenarnya aku nggak.
Nggak tahu apa-apa sih, Pak.
Ya udah sini, Papa mau telepon polisinya lagi.
Ini aja Pak, udah nggak usah lapor polisi, rumah kita juga nggak kebakaran.
Elsa kenapa kelihatan ketakutan gitu?
Papa mau telepon polisi lagi.
Elsa, kamu ini sebenarnya tahu sesuatu tentang ini gak sih?
Atau jangan-jangan memang ini ada kaitannya sama Ricky?
Boleh buka?
Pak, tolong Pak, buka Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat Lebaran. Pak. Lahir batin.
Pantesan Mbak Kiki klepek-klepek.
Iya nih, saya tadi habis sholat di masjid dekat apartemen, terus ya langsung ke sini untuk.
Motong ya, mau nyate.
Bahannya belum ada.
Gak apa-apa, tapi urusan sate bisa menunggu. Oh,
Ngomongin soal makanan, sebentar, sebentar.
Kanan. Udah berat banget ya.
Waduh, waduh, waduh, Masal jadi ngerepotin ini saya. Aduh.
Gak apa-apa kan pas sama momennya. Ini tolong dibagi-bagi ya.
Ya, jadi enak saya.
Mas Al, terima kasih banget.
Yaudah nanti tolong dibagiin ya.
Yaudah kalau begitu saya pamit ke dalam ya.
Oh, Pak, Pak, Pak.
Biar saya yang bawa masuk mobilnya.
Oh gitu. Oke, boleh, itu mobilnya masih nyala, kuncinya ada dalam.
Yaudah, saya ke dalam ya semuanya. Mari.
Pasal udah ganteng baik lagi.
Ingat gue lagi muda.
Gue heran sama Pak Riza.
Asal sama Mas Al aja.
Mukanya kaku banget, Im.
Ya emang udah tugas ya.
Alhamdulillah ya, kita bisa berkumpul, makan bersama, menikmati aduk ketupat bersama.
Amin, kita berkumpul lagi.
Kamu mau juga? Mau ketupat campur coklat?
Ah, iya.
Selamat Lebaran, Tante.
Om Sal, sini duduk dekat aku.
Om Sal sih kalau dipaksa bisa apa.
Sini, Mas, silakan duduk sini. Emang.
Makasih banyak ya.
Dong, Mas. Ganteng banget kalau udah pakai baju koko ini. Enggak kuat iki. Oh ya Allah. Iya.
Nyangkut di leher itu ketupat saya.
Makan ketupat pakai coklat.
Mas Al mau diambilin makanan yang mana?
Mungkin ketupatnya aja dulu, Ki.
Iya ya, mau berapa butir lembaran lontongnya, Mas? 7.
Ketupat berapa butir lontongnya saking groginya.
Tapi ya Tante ya, ini aku udah lama banget loh nggak makan makanan Lebaran sekomplit ini.
Ini sih suasana lebarannya dapat banget ini.
Emang di sana kamu nggak pernah ada teman orang Indonesia yang kamu tebengin?
Gitu atau apa.
Jadi gini Tante, kalau di sana itu supaya suasana lebarannya dapet, makanannya komplit.
Itu harus ke ini, kedutaan dulu.
Ya ampun, yaudah di sini dipuas-puasin, Mas.
Kan ini masakan Kiki udah pasti endol kan.
Semuanya boleh satu-satu.
Bu Bos, Kiki suka begini gak sih?
Gantian, Ibu, semuanya biar adil.
Aduh, susah deh kalau jadi Kiki ya.
Dicemburuin.
Ma, Mama sama Elsa ke dalam dulu deh. Udah aman kok. Ya.
Aku mau pamit dulu sama Pak RT.
Pak RT, Pak Bagas, terima kasih sekali atas bantuannya, Pak. Ya.
Sama-sama, Pak Surya.
Sebagai tetangga kita harus saling membantu.
Kalau begitu kita pamit dulu, Pak.
Pak Bagas, terima kasih ya.
Terima kasih, Pak Bagas. Mari.
Ya Allah, Pak.
Aku nggak kebayang loh kalau satu rumah kita ini semuanya kebakaran.
Dapur kita aja masih bisa terselamatkan, alhamdulillah ya, Pak.
Untung kita punya tetangga-tetangga yang saling peduli, Ma.
Kamu belum jawab pertanyaan papa dan mama tadi.
Apa kamu ada hubungannya dengan ini?
Kalau memang ada, mendingan kamu ngomong sekarang.
Supaya nggak jadi panjang masalah ini.
Lebih baik kamu bicara.
Selamat siang, Pak.
Makasih ya, Pak.
Udah datang secepatnya.
Kami datang ke sini atas dasar laporan Bapak Surya.
Terima kasih sebelumnya, Pak.
Bapak sudah datang ke sini secepatnya.
Kemungkinan besar ada orang yang punya niat untuk membakar rumah kami.
Ada di sebelah sana.
Silakan. Mari, Pak.
ini dia rumahnya
sudah datang ke sini
Polisi kok datangnya cepet banget.
Ada yang kamu sembunyikan dari mama?
Di sini, Pak. Sebelah sini. Ah, sebentar, Pak, ya.
Jadi saya menemukan ini, Pak.
Silakan letakkan barang bukti itu.
Masukkan dalam plastik.
Seharusnya tadi Bapak jangan dipegang.
Karena itu bisa merusak sidik jari yang tadinya ada, Pak.
Semoga masih ada sidik jari pelaku yang tertinggal di situ, Pak.
Baik, nanti kami akan periksa lagi.
Kemungkinan besar pelaku melempar botol ini.
Dari arah sana, Pak.
Ada pintu yang terbuka.
Jadi Bapak kalau lihat di situ.
Ada celah sedikit.
Semua barang bukti yang ada di sini.
Jangan dipegang ya, Pak.
Kita akan periksa semua barang bukti yang ada di tempat kejadian.
Nanti barang buktinya kita akan periksa di Puslabfor.
Karena memang ini membuat kami semua di sini resah, Pak.
Jadi saya harap pelakunya segera ditangkap, Pak, ya.
Nanti kita akan update penelusuran berikutnya.
Udah pada pulang.
Walaupun gak ada Bumi happy.
Oh, dia anak pinter loh, Mbak.
Tadi dengerin khutbah sama Emma, ya kan?
Sampai sekarang belum ada update lagi dari agent travelnya.
Gak apa-apa Rin, santai aja.
Gak apa-apa Ren, kita juga ngerti kok.
Lagian juga kan kalau lagi tanggal merah seperti ini pasti aktivitas travel juga pasti padat banget.
Gak apa-apa lah.
Pasti ada waktunya nanti kita akan ketemu kok, gampang.
Ya, nanti setelah ini saya akan terus follow up ke agentnya.
Oh ya, gimana kalau sebelum kita berangkat ke Beijing, nanti kita kumpul semua ya, kita piknik.
Tante Mayang ikut, terus Randy juga ikut ya.
Ide bagus juga ya.
Boleh aja sih sebenarnya. Tapi aku juga punya ide nih.
Gimana kalau kita mampir dulu ke Pondok Pelita? Kan udah lama juga gak ke sana.
Boleh, boleh, Mbak.
Kalau orang lain selesai dari masjid kayak gini, pasti mereka ngumpul bareng sama keluarga, terus makan bersama.
Aku jadi kangen sama orang tua yang udah nggak ada.
Tapi alhamdulillah, Randy semalam ngajakin aku buat makan malam bareng sama Tante Mayang.
Aku jadi merasa masih ada keluarga.
Kamu udah duluan.
Mbak Mici sama Bro Angga kok nggak kelihatan? Mana?
Tadi mama tuh udah ajak mereka, tapi katanya mama suruh sama kamu aja.
Mereka juga tadi udah makan duluan di rumah.
Kamu sama Mbak Yolanda?
Ya baik, Tante.
Baik, baik, Mbak.
Iya ma, gak apa-apa kan.
Aku ngajak Yolanda biar tadinya biar makin rame aja.
Ternyata nggak pada datang.
Mbak Yolanda ini mau Lebaran nggak?
Nggak kumpul sama keluarga?
Orang tua aku udah gak ada, Tante.
Jadi aku tinggal sendiri.
Aduh, Tante tadi bicaranya.
Maaf, Tante gak tahu.
Nggak apa-apa Tante, jangan ngerasa gitu.
Malah saya yang jadi nggak enak karena udah kayak curhat sama tante.
Semua teman-temannya Randy itu udah Tante anggap sebagai anak sendiri.
Mama tuh emang gitu orangnya.
Jadi setiap temennya aku kenalin ke mama.
Pasti mama nawarin untuk jadi orang tuanya.
Ya biar deket aja.
Wah, ini udah banyak makanan.
Iya, tadi aku udah pesen duluan.
Oh gitu. Langsung aja yuk.
Jadi kangen sama Tante Mayang.
Aku tanya Randy kali ya buat tanya keadaannya Tante Mayang.
Yaudah kalau gitu kita makan ya.
Pasti pada lapar kan?
Oh iya, nanti tante bantuin ya.
Usah, Tante, udah gak apa-apa. Biar aku aja yang ngurus semuanya.
Tante kan kasian capek.
Gak apa-apa, tante tuh gak capek.
Tante malah senang kalau bantu-bantu gini.
Malah kalau nggak ada ngapa-ngapain tante malah nggak betah.
Yuk, ayo kita makan dulu.
Waalaikumsalam, Ren. Selamat Idul Adha ya.
Iya, jangan lupa sampaikan salam aku juga ke Tante Mayang.
Oh, sampein aja langsung. Ini juga ada mama kok di sini.
Ah, suruh ke sini aja Ren, makan ketupat bareng di sini ya.
Gimana kalau mendingan kita kumpul di Pondok Pelita aja biar lebih rame.
Dengarkan ya. Yaudah kita langsung ketemu di sana aja ya.
Ya udah, dengan senang hati sih.
yaudah yuk makan
Nanti Bapak bisa ikutin aja pakai GPS ya.
Saya juga mau ke sana, jadi nanti kita ketemu langsung di sana ya.
Terima kasih banyak.
Ke tempat Rena ya?
Biar aku bisa ketemu langsung dan aku ngasih secara langsung juga ke Rena.
Ya, setelah kamu coba bicara baik-baik, biarpun di luar pagar.
Kan sekarang momennya juga lagi baik.
Kita juga lagi Lebaran.
Aku ngasihnya juga kan buat niat baik.
Ya mudah-mudahan aja diterima sama Rena.
Bismillah aja ya, Noh.
Tapi kamu gak maksa mereka kan?
Aku kan cuman mau ngasih kurban aja buat Rena.
Semoga dengan hari suci kayak begini.
Dibukakan lagi pintu maaf, dibukakan lagi segalanya.
Dan komunikasi kita jadi baik lagi.
Amin, amin ya, mudah-mudahan aja ya, Noh.
Insya Allah, Ma.
Eh, aku kabarin Andin dulu.
Iya ya, kasih tahu aja dulu.
Ki, masakan kamu tuh ya bener-bener gak ada lawannya.
Aduh Mas, Mas kan udah saya bilang, Mas.
Jangan keseringan dipuji.
Aduh, bisa terbang dia.
Tapi emang beneran, ini gara-gara makanan lebarannya lengkap banget.
Itu suasana lebarannya jadi dapet.
Soalnya kalau di Australia itu, ya itu tadi.
Seperti aku cerita, harus ke kedutaan dulu baru berasa.
Tapi ini sih komplit, terasa bener Idul Adhanya.
Ya makanya Sal.
Mumpung kamu lagi di sini, lagi di Jakarta, kamu puas-puasin deh makan.
Eh, Kakak Rena, kita main sama Cookies yuk.
Main sama Askara.
Bentar ya, Mbak. Sama Askara.
Ini nggak dibawa nih? Nggak.
Din, coba diangkat aja dulu.
Toh juga momentumnya kan lagi Lebaran.
Siapa tahu vibes-nya lebih enak buat ngobrol.
Dengerin aja dulu dia mau ngomong apa.
Selamat Lebaran ya.
Aku nelfon karena ada niatan buat ngasih Rena kambing buat kurban.
Aku mau kirim ke sana, sekarang lagi on the way. Bisa ya aku ketemu?
Coba aku tanya dulu sama Rena ya, dia mau apa enggak.
Makanya ini aku pengen nanya sama mama.
Akhir-akhir ini Nino tuh lagi suka untuk kasih kejutan buat Rena.
Dan kira-kira tahu nggak hari ini Rino kasih apa?
Dia mau bawa Rena pergi ke mana? Ke mall.
Mama nggak bisa nebak kejutannya apa dan mama nggak mau nebak juga apa jadinya.
Dia kasih Rena kambing buat kurban.
Aku rasa ini cuma alasan dia aja sih supaya dia bisa ketemu sama Rena.
Kalau menurut aku sih, Ndin, biarin aja dulu, biar natural aja dulu.
Biarin dia ketemu sama Rena.
Ya, dia bilang cuma mau nganter kambing doang kan? Aku rasa sih nggak apa-apa ya.
Kalau kita yang dewasa-dewasa ini terlalu sering ngelarang Rena ketemu sama Nino.
Kan kita sendiri yang ingin mendekatkan Nino sama Rena, ya kan?
Kita pengen supaya Rena paham kalau Om Baik itu adalah papa kandungnya.
Tapi kalau kita larang-larang mereka untuk ketemu terus, yang ada Renanya malah bingung.
Inilah waktunya kita yang dewasa-dewasa ini untuk ya.
Benar-benar memahami situasi ini dan.
Ya mau gak mau harus sedikit perbesar hati untuk biarin mereka ketemu dulu.
Bener sih, Mama setuju sama Sal.
Jadi memang mumpung ini adalah hari baik dan kita ngelihatnya niatnya Nino tuh baiklah mau ngasih kambing ke Rena.
Ya, tapi yang penting kita juga tetap awasin ya.
Tapi kalau Rena.
Menjauh gimana?
Takutnya nanti si Nino juga jadinya.
Aku paham sih kalau ada kekhawatiran itu.
Tapi kalau kita semuanya hidup dalam kekhawatiran dan ketakutan.
Aku rasa nggak akan ada apa pun yang jalan.
Kalau masalah nantinya Nino sensitif atau gimana gimana itu masalahnya Nino.
Jadi kamu gak usah mikirin, kamu gak usah takut Nino bakal sensitif atau apa.
Yang penting kamu izinkan kita jaga Reina, kita jaga perasaannya Reina.
Ya, kalau Nino urusan dia pribadi.
Itu dia, Tante.
Tapi memang mau nggak mau kan proses ini harus dimulai.
Pendekatan antara Nino dan Rena.
Tapi ya itu, kita yang kontrol, kita keluarga yang kontrol.
Yang penting sama Rena harus pelan-pelan aja dulu.
Kamu juga harus berani keluar dan menikmati hidup.
Udah, kamu tenang aja, kamu tunggu sampai Andin telpon.
Kan dia mau ngabarin kamu boleh datang apa enggak.
Ya, tapi kan masalahnya penjualnya udah mau ngirim, Ma.
Kalau seandainya ada kabar dari Andin kan aku bisa tahu apa dikirim ke rumah atau ke tempat mereka.
Aku pengennya ke tempat mereka bisa aku ngasih langsung ke Rena kan.
Udah tunggu sebentar lagi aja ya.
Kasian juga ya Nino, sampai mohon-mohon gitu supaya bisa kasih kambingnya langsung ke Rena.
Nah, itu ada chat.
Kau bisa antar kambingnya dan bertemu sama Rena, tapi sebentar ya.
Apa kata Andin? Boleh ketemu?
Iya, boleh aku kasih langsung ke Rena juga. Tapi ya seperti biasa, nggak boleh lama-lama, mah.
Alhamdulillah no, Mama seneng banget loh kalau kamu bisa ketemu Rena.
Cuma inget loh, kamu nggak boleh ketemu peluk dia menggebu-gebu ya.
Nanti takutnya renanya takut.
Iya. Aku sana sekarang ya.
mudah mudahan semuanya lancar mbak
Andin, makasih ya udah bolehin Nino datang nengokin Rena.
Walaupun cuma sebentar, tapi sangat berarti buat Nino.
Om Sal, kambing buat aku sama Askara boleh dipotong nggak?
Dipotong dong. Eh, tapi tunggu. Om Salnya nanya Oma dulu, ya.
Bentar. Tante, emang boleh dipotong di sini, Tante?
Aja, kan cuma dua kambing kan.
Kalau misalnya kambingnya ada 10, 12, 20, nah itu baru agak repot ya. Tapi.
Tapi jangan lupa nanti sebagian diberikan kepada yang berhak.
Aku juga udah minta bantuan sama orang masjid untuk membantu.
Nanti kalau misalkan dagingnya kebanyakan, mereka kan juga bisa bawa pulang.
Yes, betul. Eh, Oma boleh ikut nggak ngeliat?
Ya udah kalau gitu.
Ya, dua-duanya dong. Kan Askara juga bisa jagain Kiki, terus Kiki jagain Askara, gantian gitu.
Tidak bisa. Bebenah dulu, bebenah.
Bisaan banget dah.
Yaudah yuk, yuk. Let's go, let's go.
Sama mama yuk. Ayo.
oh dia sendiri
Jalan sendiri, oh lari.
Mama. Ayo, ayo. Sini.
Sini aja, jangan ke mana-mana.
Ya, udah tunggu.
Mbak Mirna ini kan udah tahu kalau kelemahan Kiki itu tuh mas yang ganteng-ganteng.
Ya gue tahu mati lo adem ngeliat masal. Tapi kita harus bebenah dulu, pekerjaan kita harus beres dulu.
Baru kita ngeliat yang potong-potong di depan.
Ini mau ngapain nih datang ke sini nih?
Dan itu ngapain bawa senjata tajam?
Ini senjata bukan buat berantem, Pak.
Kami semua panitia kurban.
Tadi diminta security untuk datang di sini buat memotong kambing.
Pak, Pak, tenang, Pak, tenang. Sabar.
Ini panitia, Uya sama Boim yang panggil atas perintah Bu Andin.
Betul, Pak Riza. Jadi mereka datang kemari itu untuk motong embeknya Non Rena sama Den Askara, Pak.
Seharusnya kasih tau ke info saya dulu, Pak Boim Pak Uya.
Iya, mohon maaf sebelumnya Pak Riza.
Tapi kan sekarang udah jelas nih bahwa ini perintah Bu Andin.
Bukan gitu, Im.
Tapi jadi motong kambing nggak?
Oke, silakan masuk, tapi senjata tajamnya dilarang masuk.
Lah, terus potong kambingnya pakai apaan?
Ayo Mbak Mirna cepetan beres-beres biar cepet selesai terus kita ke depan.
Udah kalem, ngapa sih, santai. Itu juga kayak kambingnya lagi dielus-elus dulu sama Uya.
Enggak. Gue mau nanya dulu, kenapa sih lu belakangan ini nih kalau lagi ngurusin Askara tuh kayaknya hela napas mulu.
Malah napas mulu.
Aduh, pasti begitu. Ngapa sih?
Pakai ditanya.
Kenapa pakai ditanya?
Udah tahu anaknya aktifnya kayak begitu. Baterainya nggak habis-habis, gimana Kiki nggak hela napas, Mbak Mir.
Udah gitu makin ke sini rambut Kiki udah makin dijambak-jambak kalau deket-deket sama dia.
Apa namanya juga kan umur segitu masih aktif-aktifnya. Tapi hati-hati kalau lo ngejaga, lo tuh nggak boleh hela napas kayak keberatan gitu.
Nanti dia bisa berasa kalau dia elunya tuh kagak sayang sama Askara begitu. Sensitif loh anak-anak.
Ya Kiki sayang lah sama Askara. Orang dari bayi procot Kiki yang ngejagain Askara, yang mandiin Askara, yang nyuapin Askara.
Cuma anaknya aja loh sekarang itu.
Kalau udah mulai badannya kalau udah kayak begini susah banget digendong.
Ah, gue punya ide. Gimana kalau kita tukeran? Lu yang jagain Rena, gue yang jagain Askara.
Nggak kayak nggak bener nih reaksi lu, reaksi.
Itu terlalu berlebihan, nggak jadi dah. Nanti rambut gue dijambak-jambak sama Askara, aduh nggak bisa.
Aku yang udah berusaha ini dijambak-jambak terus Mbak Mirna kenapa bahagia di atas penderitaan orang? Mbak Mirna, ayo lah cepetan.
Kita harus bebenah. Let's go.
Mbak Mir, ih tukeran dong. Mbak Mir, tukeran. Ya, fix.
Jadi gimana nih? Kita boleh masuk nggak?
Bapak-bapak ini dari panitia dari masjid ya?
Benar, Bu. Tadi kita diundang di sini untuk motong hewan kurban, tapi kita malah nggak boleh masuk, Bu.
Oh ya udah, suruh masuk aja. Kita bukain.
Tapi Bu, mereka bawa senjata tajam, takutnya berbahaya, Bu.
Lo gimana sih? Kan mereka mau potong kurban. Masa nggak bawa itu?
Apa kata saya? Kan bapak-bapak ini yang minta Bu Andin datang kemari. Oh, bukan begitu, Im?
Pak Riza ini bisa aja, Pak. Itu senjata tajam mereka kalau nggak dibolehin masuk, ntar motong hewan kurbannya pakai apaan? Pedang-pedangnya Askara.
Iya, Pak Riza. Emang Pak Riza mau pinjem pedang-pedangnya Askara?